Lomba menembak antar wartawan kembali digelar PT Pindad Persero di lapangan tembak Pindad Kota Bandung.
Terdapat dua nomor yang diperlombakan, yakni nomor senapan laras panjang menggunakan senapan serbu SS2.
Serta nomor senjata genggam menggunakan pistol jenis J2 Elite. Atas kehadiran.
Sekitar 35 wartawan media online cetak dan elektronik dari Bandung dan Jakarta.
Beradu ketangkasan menembak di lapangan tembak Pindad, Kota Bandung.
Panitia membagi dua nomor perlombaan.
Pertama, nomor senapan laras panjang menggunakan senapan serbu jenis SS2 dengan amunisi berkaliber 5,56 mm.
Serta nomor senjata genggam menggunakan pistol berjenis G2 Elite dengan menggunakan amunisi berkaliber 9 mm.
Pindad ya, dalam hal ini merangkul rekan-rekan semuanya wartawan.
Untuk memberikan informasi apa saja yang sudah dilakukan oleh Pindad.
Baik itu di dalam.
Pengembangan inovasi atau produksi alutsista maupun yang non TNI.
Melalui perlombaan ini, para wartawan berkesempatan merasakan langsung kemampuan senjata buatan Pindad.
Di nomor laras panjang, para peserta diberi kesempatan menembak sebanyak 5 kali dengan jarak tembak 50 meter.
Sedangkan di nomor kedua, jarak tembak lebih dekat yakni 15 meter.
Saya baru dua kali sama tahun ini ikut.
Yang tahun kemarin antara juara satu atau juara dua.
Hanya memang sudah lupa-lupa ingat karena hanya setahun sekali kan kita ikutan lomba ini.
Saya baru pertama kali untuk mengikuti lomba pistol ini.
Dan itu bisa juara gimana tekniknya tadi? Tekniknya mengikuti.

Turut dipamerkan berbagai jenis senjata buatan PT Pindad.
Antara lain pistol berjenis G2 Elite, G2 Premium, dan G2 Combat.
Pistol G2 Elite sebelumnya pernah mengantarkan TNI.
Yang diselenggarakan oleh Angkatan Darat Australia pada tahun 2017.
Zai Ul Haq, Bandung.